Usai menyambangi kantor DPP Partai Golkar di Jalan Anggrek Nelly, Tomang Slipi, Jakarta Barat, Selasa sore.
Ketua Umum Partai Bulan Bintang Yusril Ihza Mahendra mengaku siap dan mampu menjadi calon presiden atau calon wakil presiden pada Pilpres 2024.
Kepercayaan diri Yusril tersebut didasarkan adanya dukungan dari Presiden Joko Widodo serta pengalaman dan ilmu yang dimilikinya.
Yusril menyebut dukungan dari Presiden Joko Widodo itu disampaikan dalam sambutan Jokowi di Rakornas Partai Bulan Bintang beberapa waktu lalu.
Dirinya percaya bahwa situasi politik nasional sangat dinamis dan peluang dirinya menjadi calon presiden atau calon wakil presiden sangatlah terbuka.
Jokowi kan memang eksplisit mengatakan demikian pada waktu pembukaan Rakornas yang terpilih. Tapi kan tergantung juga pada apakah melampaui threshold 20% untuk maju ke pencalonan pasangan calon presiden dan wakil presiden. Kita tunggu aja lah, politik ini kan dinamis.
Tapi Dari segi pengalaman dan ilmu dan apa namanya, insya Allah sih saya sanggup aja melaksanakan tugas itu ya.
Sekjen Partai Bulan Bintang Afriansyah Nur mengaku dirinya sempat bertemu dan berbicara selama 30 menit dengan Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Afriansyah menilai Prabowo merupakan sosok pemimpin yang diharapkan Indonesia dan sangat cocok disandingkan dengan Yusril dalam Pilpres mendatang.
Rencananya pada awal bulan Ramadan nanti, Ketua Umum dan pengurus Partai Bulan Bintang akan bertemu dengan Prabowo dan Ketua Umum PAN Zulkifli Hasan.
Cawapresnya Pak Yusril berpasangan dengan siapa gitu, kita akan siap gitu. Tentunya untuk yang lebih baik. Kemarin dengan Pak Prabowo saya ketemu juga di Kalimantan seminggu yang lalu. Itu luar biasa.
Tabalong? Enggak, saya ketemu sama-sama di bandara.
Sama-sama mau pulang, tidak sengaja, tapi kita sempat bicara hampir 35 menit lah.
Menyinggung juga Pak Prabowo soal Pak Yusril. Ya.
Intinya tidak menyinggung, tetapi saya melihat bahwa Pak Prabowo ini sosok pemimpin yang punya harapan untuk memimpin Indonesia.
Partai Bulan Bintang, kami ingin mencoba melihat bahwa.
Justru sebagai orang yang pengalaman dan ahli tata negara hukum bisa mendampingi calon presiden yang betul-betul Indonesia ini biasa.
Sementara itu di Koalisi Perubahan, Ketua DPP Partai Nasdem Willy Aditya menanggapi usulan Majelis Tinggi Partai Demokrat.
Untuk mengusung Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono sebagai calon wakil presiden mendampingi Anies Baswedan.
Willy mengingatkan kembali salah satu poin kesepakatan tiga partai.
Yang memberi kewenangan penuh kepada Anies Baswedan untuk menentukan nama calon wakil presiden yang tepat.
Ingat, apa materi yang disampaikan oleh Partai Demokrat saat mendeklarasikan Mas Anies?
Ingat aja itu poinnya. Apa poin deklarasinya?
Teman-teman lihat, poin deklarasi Nasdem, poin deklarasi Demokrat, poin deklarasi PKS.
Tiga-tiganya memberikan kewenangan kepada Mas Anies untuk menentukan.
Nah, terus kenapa masih kemudian yang nggak gatal digaruk?
Oh, kalau masalah aspirasi is oke saja.
Tapi masalah tagih-tagih emang di sini hutang.
Ada hutang piutang.
Meski menghargai aspirasi setiap partai dalam koalisi perubahan.
Willy menyebut tak satupun partai dapat mempengaruhi Anies.
Dalam menentukan nama calon wakil presiden yang akan mendampingi.
Tim Liputan CNN Indonesia.